Kamis pagi Perry Warjiyo resmi dilantik sebagai Gubernur Bank Indonesia periode 2018.
Ia menggantikan Agus Martowardoyo.
Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali menyerahkan keputusan Presiden.
Mengenai pengangkatan Periwarjo sebagai Gubernur BI periode 2000.
Sejumlah pejabat BI dan Menteri Kabinet Kerja menghadiri pelantikan.
Yang berlangsung di Mahkamah Agung itu termasuk di antaranya.
Mantan Gubernur BI Agus Martowardoyo.
Perry berjanji akan menjaga stabilitas ekonomi.
Khususnya nilai tukar rupiah serta stabilitas inflasi.